Aduh, bentar deh.
Mama mana sih?
Bener tuh kata Meli.
Lo tuh kudu hati-hati sama yang namanya Clara.
Lo kurang ajar banget ya.
Ternyata dari tadi tuh lo nguping.
Minta tolong yuk.
Untuk bujukin si emak.
Begini amat sih.
Tuh, Pak cacing kremi lagi dah ngomongnya.
Gini deh ya.
2 hari dah.
2 hari aja dah.
Tuh, bujukin mak ya.
Sama tanah ya.
Kalau enggak awas.
Ah, kebetulan taksi.
tot aqui kebetulan
ya sekian tuh biasa banget
nih bakal kacauin aja
tunggu stayed boleh ga
Gue.
Rumah. Salah rumah gue. Pulang ah.
Aduh, gak jadi deh Akang Abah ketemu sama si Mondi lagi.
Maafin nih, Mondi telat.
Gimana sih sayang? Kasian tuh Raya tuh nungguin kamu sampai bete.
Maaf ya, Ray. Tadi motornya mogok, harus ke bengkel dulu.
Lupa di servis mah, udah lama.
Makanya lain kali jangan lupa servis motor, jadi nggak bakalan mogok lagi motornya.
Ya udah, sekarang kamu pesan makanan gih. Kita semua udah makan kok. Pasti kamu belum makan kan?
Tuh Mondi ngerusak acara ya, jadi gak enak.
Gak apa-apa. Udah pesan aja, Gi.
Iya, pesen dulu Gi, lagian kamu pasti capek kan?

Nggih.
Tante, aku pamit dulu ya. Takut apoteknya keburu tutup, soalnya aku mau beli obat untuk mamaku.
Yah, Megan, baru gue nyampe.
Gue udah dari tadi kali, lo nya yang telat.
Yaudah, kalau gitu gue anterin ke depan yuk.
Gak usah, gak usah. Cuma ke depan doang, nanggung tau gak?
Kalau nganterin sampai rumah. Gimana sih?
Dasar rese lo. Eh, by the way, thank you ya udah nganterin gue ke sini.

Hmm.
sampai jumpa megan
Bye.
Bye.
sampai jumpa megan
Ya.
Mbak, ini obat mualnya diminum sebelum makan.
Dan ini obat darah rendahnya diminum 3 kali sehari setelah makan.
Makasih ya, Sus.
Sekarang Mbak boleh pulang.
Jangan lupa tapi minum dan makan obatnya secara teratur ya.

mari saya bantu
Harusnya gak perlu datang ke sini, Boy.
Kalau kayak gini kan jadi ngerepotin.
Aku gak ngerasa direpotin kok.
Sekarang Mbak boleh pulang.
Jangan lupa dimakan dan diminum obatnya secara teratur ya, Mbak.
Mama, mama, iya, mama. Aduh, ini bisul. Tunggu kayak mau meledusnya ini. Aduh, udah gepet banget ini.
Bukan, Ma, ini beda, Ma, jantung.
Aduh, aduh, aduh.
Reva, lo harus tahu, gue lagi di rumah sakit.
Nganterin nyokap gue yang katanya bisulnya meletus.
Atau pecah gitu katanya.
Mau sih baru mau.
Jadi terus gue liat Boy sama Clara.
Boy atau Clara?
Kayaknya yang sakit bukan Boy deh.
Kayaknya yang sakit itu si Clara.
Soal tadi gue liat mukanya si Clara itu kayak pucet gitu.
Terus di papa-papa dikit gitu sama si Boy.
Perhatian banget.
Aneh banget nih.
Udah lah, Mel.
Gak usah kayak gitu.
Lagian juga gue percaya banget kok sama Boy.
Lo harus kasih tahu Boy.
Boy itu gak boleh kayak gitu.
Nanti jangan-jangan dia suka lagi sama Clara.
Kalau Ian yang kayak gitu ya udah gue jewer.
Gue kan bukan elo, Mel.
Gue kan cuma mau ngasih tau lo info dan gue kasih saran.
Gue mau nyari nyokap gue dulu.
Mama mana sih?
Bener tuh kata Meli.
Lo tuh kudu hati-hati sama yang namanya Clara.
Lo kurang ajar banget ya.
Ternyata dari tadi tuh lo nguping pembicaraan gue sama Meli.
Gak ada sopan santunnya banget sih.
Lo salah sendiri karena apa?
Karena lo teleponan tapi handphonenya di loudspeaker.
Ya, gue kan gak budek.
Sekalian aja gue kasih tau.
Terserah lo deh.
Terus lo ngapain di kamar gue?
Gue pengen lihat anak natchkal gue ini gimana sih keadaannya.

Hatinya tuh lagi dipermainkan sama laki-laki.
Dipermainkan sama yang namanya Boy.
Aduh, kasihan banget.
Kasian banget sih lo, bener-bener.
Udah, gue gak mau denger omongan lo.
Gak ngaruh buat gue.
Pergi gak dari kamar gue?
Gue gak ikut campur sih.
Kebetulan gue tahu aja.
Gue telepon Boy atau enggak ya?
Kalau misalnya gue telepon.
Mendingan gue tunggu Boy aja yang nelfon sama gue.
Gue harus percaya banget sama Boy.
Dah, lagi cemburu kan, galau kan?
Gue udah melewati masa-masa galau dah.
Bisa stres ya gue punya Mahmud kayak gitu di rumah.
Bikin tambah susah aja hidup gue.
Suster, makasih ya udah nganterin.
Aku ikut anterin kamu ya sampai di rumah.
Gak usah, Boy, aku bisa sendiri kok.
Jangan dong, Clara, aku udah dipesenin sama nyokap aku.
Buat anterin kamu sampai di rumah.
Karena kamu kan masih sakit.
Iya, tapi kan sekarang aku udah sembuh.
Clara, kamu tuh belum benar-benar sembuh, kamu tuh masih sakit.
Dan.
Aku juga gak mau kamu kenapa-kenapa di jalan.
Nanti aku lagi yang kepikiran.
Ya udah deh, terserah kamu aja.
Soal motor aku tinggalin di sini, nanti aku bisa balik lagi kok.
Raya, kamu tuh sejak kapan sih hobi balapan motor gitu?
Sejak kecil, Tante.
Kamu gak takut? Itu kan olahraganya laki-laki.
Rentan kecelakaan, bahaya banget kan?
Iya sih, Tante.
Yang namanya celaka itu kan takdir Allah.
Lagian juga selama ini Raya gak kenapa-napa kok, aman-aman aja.
Ayo.